Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan terekam kamera saat kakinya terperosok ke dalam.
Parit, Sabtu siang. Peristiwa ini terjadi ketika Anies sedang mengunjungi sentra.
Vaksinasi Tanah Merah di Kecamatan Koja untuk meninjau gebyar vaksinasi massal. Saat
Menyapa dan melambaikan tangan ke arah warga, tiba-tiba kaki Anies terperosok ke dalam.
Parit. Sejumlah orang di lokasi berusaha menolong dan membantu Anis berdiri.
Pasca video insidennya menjadi viral, Anies mengunggah video di Instagram miliknya yang
Mengungkapkan kondisinya baik-baik saja. Mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Ini tampak sedang bersantai di tepi kolam ikan koi. Anies mengatakan kini ia harus ekstra.
Hati-hati agar tidak terperosok lagi. Main ikan begini di tepi.
Kolam harus ekstra hati-hati biar nggak kecemplung 2 hari berturut-turut.
Agak repot nih kalau kecemplung 2 hari berturut-turut. Jadi harus hati-hati.
Dalam video ini Anies juga menyelipkan pesan kepada warga untuk selalu mematuhi.
Protokol kesehatan agar bisa melewati pandemi dengan baik.